Jatanras Polda Metro Jaya menangkap pelaku pembunuhan perempuan berinisial R.
Yang jasadnya ditemukan di dermaga Pulau Pari, Kepulauan Seribu beberapa waktu lalu.
Niko ditangkap setelah melarikan diri ke kampung halamannya di Sumatera Barat.
Setelah membunuh perempuan berinisial R usia 35 tahun, warga Ciamis, Jawa Barat.
Motif pembunuhan dilatar belakangi sakit hati.
Lantaran korban meminta bayaran kencan lebih dari kesepakatan awal.
Pertemuan tersangka dengan korban berawal melalui aplikasi berkencan.
Yang berlanjut ke kamar indekos di daerah Bekasi, Jawa Barat.
Pelaku mencari teman kencan.
Ataupun cewek open BO.
Pelaku menjadi sakit hati.